Pada periode arus mudik sore ini terpantau terjadi tabrakan antara sebuah bus pariwisata dan minibus terjadi di Jalan Tol Cipali, Subang, Minggu siang.
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini, tetapi tabrakan menyebabkan arus kendaraan dari kedua arah macet hingga puluhan kilometer.
Kecelakaan terjadi di kilometer 95 Jalan Tol Cipali, Subang, Jawa Barat.
Bus pariwisata yang tidak sedang membawa penumpang bertabrakan dengan minibus dari arah Cirebon menuju Jakarta.
Dan kedua kendaraan terbalik dan masuk parit.
Pengemudi minibus sulit dievakuasi karena terjepit.
Dan 3 orang mengalami luka berat dan telah dibawa ke Rumah Sakit MH Thamrin Purwakarta.
Penyebab kecelakaan belum diketahui.
Demikian CNN Go Mudik kali ini, kan kita akan berjumpa lagi dalam 1 jam lagi.